Tahu bisa sadar.
Kalau dia pendapat saya.
Ini Mondi kok.
Kita satu samaan.
Makanya lo gue kempesin bannya.
Sekarang lagi nggak bisa dipanggil.
Ada di mana-mana, ya kan? Jadi kenapa
Gimana kalau kita percepat pernikahan kita?
Biar aku bisa ngebuktiin kalau aku emang cinta sama kamu.

Aku mesti ngejar pakai apa coba?
Assalamualaikum. Assalamualaikum, Bebek Melmel.
Ayo dong please bukain pintunya, Bebep.
Kok kayak suara Ian?
Cintaku hanya untukmu, Bebep.
Kamu keluar dulu dong, please.
Ih, kok si Bebep ke sini sih?
Gak takut apa sama Tante Rere?
Itu kan si.
Nah, gitu dong Bebek, bukain pintunya.
Jadi kan aku bisa ngejelasin ke Kak.
Lo berasa punya nyawa sembilan kali ya.
Masih berani lagi datang ke sini.
Gini ya, actually malam ini tuh gue lagi jadi perempuan.
Jadi jangan ganggu gue.
Saya nggak mau pergi.
Saya harus ketemu Meli.
Gak ngerti-ngerti ya?
Saya harus ketemu sama Meli, Tante.
Saya nggak akan pergi sebelum saya ketemu sama Meli.
Kamu keluar dong.
Kita harus jelasin dulu.

pergi ya lo
Lurusin dulu masalah ini.
Aku sama Eko tuh gak ada hubungan apa-apa, Bebep.
Cintaku tuh hanya untukmu, Bebep.
Kamu keluar dulu dong.
Kamu dengerin penjelasan aku, Bebep.
Lu bener.
udah deh udah deh
Ngapain kamu ke sini?
Kan kita udah putus.
Lu denger kan barusan?
Dia bilang dia udah putus sama lo.
Dia udah gak mau ketemu sama lo lagi.
Lu pergi sekarang.
pergi ya lo
Kita harus ketemu dulu, Bebep.
Pergi nggak lo?
Gue bilang pergi kan?
Pergi kan lo?
Pergi, pergi. Pergi. Pergi sana.
Aku rela dipukulin sama Tante Rere sampai kayak gini.
Kalau cinta aku cuma buat kamu seorang, Bebe.
Aduh, gue mau muntah ya.
Gue mau muntah.
Beb, tolong kamu percaya sama aku.
Cinta aku cuma untuk kamu, Bebep.
Udah.
Tante jahat.
kasian bebek tante udah
Masuk, masuk.
Kamu jagain kamu. Masuk.
tante disuruh anak kamu jagain kamu
Gue akan tetap memperjuangkan cinta gue.
Nah, cek urang ge.
Ieu na diding sia teh.
aduh kok dari tadi moni gak mau angkat telepon aku ya
awas kan bisa dir glauck
tidak ada yang terlalu regel
Telepon aku ya? Pelan, pelan.
Ini Mondi kok.
Ya, ceritanya nanti aja. Yang penting ini ngurusin si Kemot dulu.
Cuman nggak apa-apa, tadi Abah udah periksa, dia masih bernapas.
Ya teuing atuh.
Saya teh seumur umurnya jadi jelema saya mah seumur umur.
Can pernah diceungceurikan ku awewe.
Eh, Sardung, jangankan pingsan, mati aja gak ada kamu untuk ngisi.
Tapi dah saya oge sok sedih.
Da saya oge hayang dikeukeupan atuh.
Artinya kita mesti bikin asduli.
Kamu atuh nggak laku ah.
Abah sama Om semuanya mau pada bercanda, ini tolongin dulu dong.